sayang tolong bukain pintunya ya mama mau keluar
Mama mau keluar. Iya, Ma. Alika, Kenzo, makasih ya, Nak. Ya, Mama pergi dulu ya, kalian tunggu di sini, tunggu di rumah, ya.
Mama pergi dulu.
Ma, aku benar-benar takut.
Sekarang mereka pergi ke mana?
Aku juga gak tahu, Mah. Tadi aku dikunciin sama Reno di kamar.
Dan aku lihat Reno pergi sama Tante Laura.
Mah, kita harus cegat Reno sebelum dia membunuh Afif.
Membunuh Afif? Apa maksud kamu, Bella?
Aku tadi lihat Reno bawa senjata.
Mama tahu kan Tante Laura gimana?
Pasti Tante Laura makin manas-manasin Reno.
Reno bawa senjata.
Aduh, ini nggak bisa dibiarkan.
Bella, kamu paling tahu tentang Afif.
Coba kamu ingat-ingat, biasanya Afif pergi ke mana kalau dalam keadaan seperti ini?
Kita harus cari ke sana.
Harusnya sekarang Reno sudah memberikan keputusannya.
Mau memilih kakaknya atau Bella.
Sebaiknya aku akan cek email apa dia sudah ngabarin.
Sepertinya Reno tidak peduli sama ancaman aku.
Afif, aku menginginkan kakakku kembali.
Surat gugatan cerai sudah aku kirim.
Kamu boleh cek.
Tante yakin di sini Afif bersembunyi.
Yakin sekali. Karena Tante lihat sendiri.
Afif dan kakak kamu Fani itu masuk ke dalam villa ini.
Tapi sepertinya villa ini kosong, Tante.
Mobil Afif juga nggak ada.
Tapi tadi Tante lihat ada kok.
Jangan-jangan mereka mungkin lagi keluar sebentar cari makan kali.
Ya kan? Bisa jadi.
Kalau tante memang yakin, aku akan tunggu dia di sini.
reno kamu denger suara itu reno
Jangan-jangan itu mereka.
Ma, ini aku Cynthia, ayo Ma bukain, Ma. Ma. Ma.
Aku nggak tahu tadi Afif mergokin aku di mobil.
Dan tiba-tiba dia ngurung aku di kamar ini.
Aku gak akan biarin kamu lolos semudah itu, Afif.
Saya terima nikah dan kawinnya Fani Permata binti Rustam dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Bagaimana para saksi?
Barakallahu wa baraka alaika wa jama'a.
Adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Saya terima nikah dan kawinnya Bella Astari binti Darman Prasetyo dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Sekarang kalian sudah resmi menjadi pasangan suami istri.
Aku harus mencari Kak Fani dan Afif di mana lagi? Sekarang kakak ngerti kan?

Afif, aku menginginkan kakakku kembali.
Surat gugatan cerai sudah aku kirim.
Ada apa lagi?
Akhirnya kamu berani muncul.
Kakak udah nikah.
Kamu apa-apaan sih, Reno? Reno.
Kan itu Reno mau membunuh Afif.
So itu artinya kamu akan bisa kembali lagi menguasai seluruh hartanya Sylvia.
Aku bener-bener udah gak sabar deh, Ma.
Biar Afif mati nyusul Davin.
Apaan sih kamu? Aku gak
Kamu jadi seorang pembunuh, Reno.
Aku gak mau kamu di penjara karena soal ini.
Anak-anak itu masih membutuhkan kamu.
Aku mohon, Reno. Jangan bunuh Afif.
Aku tahu kamu masih mencintai aku.
Kamu nggak takut kehilangan nyawa?